Pesatnya perkembangan teknologi berpotensi besar.
Mendisrupsi pekerjaan di berbagai sektor lapangan kerja.
Forum Ekonomi Dunia merilis daftar pekerjaan yang berpotensi besar.
Digantikan oleh teknologi dan pekerjaan.
Yang masih diminati oleh banyak perusahaan global.
Namun, apakah analisis tersebut juga berlaku di Indonesia?
Secara keseluruhan, pasar tenaga kerja telah mengalami gejolak di tahun ini.
Pasar tenaga kerja dipaksa bertransformasi.
Dan dituntut memberikan keterampilan lebih baik dalam bursa tenaga kerja.
Di saat bersamaan, secara simultan hadir distraksi ekonomi global.
Selain itu, muncul berbagai tekanan sosial.
Terutama dari sisi gaya hidup dan isu lingkungan.
Yang makin menuntut pasar tenaga kerja.
Untuk beradaptasi dan menyesuaikan dengan kondisi global.
Dalam laporannya di pertengahan tahun
Memberikan sorotan terhadap perkembangan kecerdasan buatan.
Yang makin memengaruhi bisnis global.
World Economic Forum bekerja sama dengan Organisasi Buruh Internasional.
Memberi daftar pekerjaan yang saat ini paling banyak bertambah dan berkurang.
Selain itu, World Economic Forum juga memberikan proyeksi.
Terhadap bidang pekerjaan yang paling cepat berkembang.
Dan menyusut hingga tahun 2027 nanti.
Deretan profesi yang paling banyak bertambah jumlah pekerjanya.
Yakni para tenaga teknis yang mengandalkan keahlian praksis.
Diperkirakan akan terus mendominasi di tingkat global.
Misalnya, operator alat pertanian, sopir truk dan bus.
Dan pekerjaan di bidang perbaikan mesin atau perbengkelan.
Artinya, situasi global saat ini terbukti telah mendorong
Pasar tenaga untuk langsung terjun ke dunia kerja.
Untuk kategori sebaliknya, pekerjaan administratif terlihat terus menurun.
Jumlah tenaga kerjanya karena pengaruh perkembangan teknologi.
Misalnya, pekerjaan data entry, administrasi atau sekretaris.
Petugas keamanan, kasir, dan pekerja di garis depan layanan lainnya.
World Economic Forum memberi catatan bahwa para pekerja di bidang administratif ini
Paling banyak dihentikan perusahaan ketika pandemi
Masa depan secara bertahap digantikan oleh teknologi.
Atau dikurangi jumlahnya demi efisiensi beban upah karyawan.
Dalam analisis lanjutannya, World Economic Forum memberikan gambaran bahwa
Juta jenis pekerjaan baru akan diciptakan dan kemungkinan akan menghilangkan.

Juta pekerjaan yang mengalami perubahan dengan dipaksa.

Tuntutan para pekerja dari perusahaannya akan makin kompleks ke depan.
Karena situasi pasar yang dihadapi juga kian dinamis.
Sebagai prediksi, World Economic Forum memberi daftar pekerjaan yang akan
Diminati oleh perusahaan global dalam 5 tahun ke depan.
Dan semuanya terkait erat dengan teknologi.
AI dan machine learning, spesialis keberlanjutan, konsultan perusahaan,
Analis bisnis intelijen, analis keamanan informasi, dan fintech engineer.
Sebagai catatan, kelima pekerjaan ini memang sudah menempati papan atas pekerjaan yang diminati.
Seiring dinamisasi pasar tenaga kerja yang mendorong munculnya beberapa jenis pekerjaan baru.
Menyebabkan sejumlah sektor industri mengalami gejolak besar.
Industri media, hiburan, olahraga, pemerintahan, sektor publik, dan komunikasi digital adalah bidang yang mengalami gejolak.
Terutama dalam sirkulasi tenaga kerja.
Di bidang-bidang inilah World Economic Forum melihat perkembangan teknologi berpeluang besar.
Menggantikan peran tenaga kerja di dalamnya.
Dalam laporannya, World Economic Forum mengatakan bahwa penafsiran situasi global yang dianalisis jauh berbeda.
Jika disandingkan dengan tingkat situasi riil di sejumlah negara lainnya.
Terutama negara yang memiliki tingkat penghasilan relatif rendah.
Penduduk yang masuk dalam kelompok pekerja di Indonesia yang berpotensi terdampak dari situasi global.
Dari kategori status pekerjaan utama.
Persentase penduduk yang bekerja sebagai buruh atau karyawan tercatat sebanyak
Dari total seluruh penduduk yang memiliki sumber penghasilan.
Jika per Februari tahun 2023 BPS mencatat sebanyak 138,63 juta orang telah memiliki sumber penghasilan atau bekerja.
Maka diperkirakan penduduk yang bekerja sebagai buruh atau karyawan mencapai
50,38 juta orang.
Angka tersebut belum termasuk jumlah penduduk angkatan kerja yang berstatus pengangguran terbuka dan setengah pengangguran.
Untuk saat ini, tingkat pengangguran berada di angka 5,5
Dan setengah pengangguran di angka 9.
Sehingga jumlah keduanya mencapai 15.
Dari 100 penduduk terdapat 15 orang di antaranya yang
memiliki jumlah penghasilan atau bekerja yang lebih besar dari jumlah penduduk yang berperan kembali ke perusahaan
Kategori lapangan pekerjaan utama yang diisi oleh penduduk yang bekerja.
Tenaga produksi atau operator alat serta pekerja kasar industri.
Menjadi jenis pekerjaan yang paling banyak diisi oleh pekerja di Indonesia sebesar
Posisi kedua ditempati tenaga usaha pertanian, kehutanan, dan perikanan.
71% dan disusul oleh tenaga usaha penjualan.
Untuk tenaga tata usaha dan sejenisnya hanya 5,5.
Dari deskripsi data tersebut dapat ditarik sejumlah kesimpulan terkait situasi ketenagakerjaan di Indonesia.
Perkembangan teknologi dan situasi global berpotensi memberi dampak pada 50,38 juta penduduk Indonesia.
Yang saat ini bekerja sebagai buruh ataupun karyawan perusahaan.
Masifnya teknologi ini juga kian mengancam para angkatan kerja yang masih menganggur.
Ataupun semi pengangguran untuk kian sulit memasuki pasar kerja.
Dalam perhitungan 5 tahun ke depan.
Penduduk yang saat ini berusia 13 tahun sekalipun sudah harus menyiapkan diri menjawab tantangan pasar tenaga kerja di masa depan.
Postur pasar tenaga kerja Indonesia saat ini masih dominan di bidang praksis.
Yang berkaitan dengan sektor industri baik skala besar maupun menengah.
Setidaknya dalam 5 tahun ke depan,
Sektor-sektor ini tidak termasuk dalam bidang industri yang terimbas besar dari adopsi kecerdasan buatan atau AI di perusahaan-perusahaan.
Ada sejumlah pekerjaan yang terancam hilang dengan adanya adopsi teknologi AI.
Bidang industri yang terkait erat dengan penyedia layanan seperti administrasi pemerintahan.
Serta aktivitas jasa lainnya akan terancam tergantikan oleh AI.
Diperkirakan imbasnya masih relatif kecil dalam skala nasional.
Lalu bagaimana persiapan yang dilakukan dalam menghadapi situasi ini?
Hasil dari analisa World Economic Forum tidak dapat menjadi acuan secara utama untuk pasar tenaga kerja di Indonesia.
Dapat memberikan gambaran untuk persiapan dalam 5 tahun ke depan.
Salah satu sorotan lain yang dibuat World Economic Forum ialah upah riil para pekerja makin menurun.
Akibat biaya hidup yang makin tinggi yang tidak disertai dengan peningkatan upah yang signifikan.
Salah satu penyebabnya karena adopsi teknologi sedang gencar diupayakan oleh banyak perusahaan.
Demi menurunkan beban biaya pengupahan karyawan.
Arah gerak banyak perusahaan di Indonesia.
Dalam adopsi teknologi itulah yang kemudian membuat pekerjaan di bidang teknologi informatika.
Mahadata, dan pembelajaran mesin memiliki daya jual yang tinggi diikuti harga pasar yang tinggi atas profesinya.
Pekerjaan administratif seperti peladen, jasa kebersihan, dan petugas keamanan.
Menggunakan kerjasama dengan pihak perusahaan alih daya outsource guna menekan biaya.
Presiden Joko Widodo telah menerbitkan Peraturan Presiden Nomor 68 Tahun 2000.
Yang berfokus pada akselerasi pendidikan vokasi pada 21 Februari tahun 2000.
Diharapkan, transformasi dunia pendidikan vokasi kian terakselerasi dengan penguatan kolaborasi pemerintah,
lembaga pendidikan atau pelatihan vokasi, dan dunia usaha dan dunia industri.
Tujuan aturan baru ini adalah menciptakan kesesuaian antara pendidikan vokasi dan lapangan pekerjaan mendatang.